Yang lebih banyak apabila kita membungkusnya dibandingkan apabila makan di tempat.
Yang juga akan nanganin dengan baik, melindungi korban, melindungi saksi.
Unsur-unsur yang tidak berbahaya seperti besi dan seng.
Kita berusaha untuk menjadikan sebagai tempat informasi, juga data-data tentang budaya yang di sekitar Banyumas Raya.
Baik, selamat pagi Mbak Dea, apa kabar? Sehat?